Sementara Lembaga Media Survei Nasional menetapkan pasangan calon presiden dan calon wakil presiden 01 Joko Widodo Ma'ruf Amin sebagai pemenang dalam pemilihan presiden 2019 dengan perolehan 54,37%.
Sedangkan pasangan calon presiden dan calon wakil presiden 02 Prabowo Sandiaga meraih suara 46,53%.
Dengan menggunakan metode sampling random di 2020 tempat pemungutan suara, Media Survei Nasional menempatkan pasangan calon presiden dan calon wakil presiden Republik Indonesia nomor urut 01 sebagai pemenang dalam kontestasi Pilpres 2019.
Sementara itu lawannya pasangan nomor urut 02 Prabowo Subianto Sandiaga Uno mendapatkan hasil 46,57%.
Direktur Eksekutif Media Survei Nasional mengatakan untuk margin error sendiri berada di kisaran 1%.
Dengan tingkat kepercayaan mencapai 99%, meskipun ada pergeseran tidak akan melebihi angka 1%.